Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Apa kabar pemirsa CNN Indonesia?
Semoga Anda senantiasa sehat.
Dan selalu berada dalam lindungan Allah.
Senang sekali saya Eva Yunizar.
Kembali menjumpai Anda dalam program Gapai Kemuliaan.
Saya tidak sendiri.
Saya sudah hadir bersama.
Terima kasih sudah hadir di studio kami.
Dan hari ini tema yang akan kita bahas.
Halal membawa berkah.
Nah, mari kita sama-sama.
Bagi Anda pemirsa.
Jika Anda memiliki pertanyaan.
Anda bisa menyampaikan melalui email.
Yang tertera pada layar kaca.
Langsung saja kita bahas.
Bersama Kiai Haji Muhammad Faiz.
Halal membawa berkah.
Mengapa kita sebagai umat muslim itu
Harus selalu memperhatikan.
Mendapatkan keberkahan nih Kiai.
Halal itu kan pola hidup.
Pola hidup itu nanti.
Yang dia capai dalam hidup itu.
Orang itu paling penting dalam hidup ini.
Itu meraih keberkahan.
Harta yang banyak kalau tidak berkah.
Itu juga tidak mendatangkan ketentraman.
Hari ini kita bisa melihat bahwa.
Yang Allah hilangkan dari kehidupan kita kan keberkahan.
Ada misalnya orang ahli hukum.
Itu kan berarti ilmu hukumnya tidak mendatangkan keberkahan buat dia.
Ada orang yang.
Tugasnya menjadi petugas keamanan.
Ada orang yang kerjanya seharusnya.
Menghakimi dan menghukumi.
Hari ini dihukum dia.
Itu kan menunjukkan bahwa.
Yang hilang dari kehidupan kita hari ini.
Itu adalah keberkahan.
Oleh karena itu.
Ini bagus sekali temanya.
Halal itu adalah pola hidup.
Ketika kita ada di jalan yang benar.
Maka kita akan.
Mendapatkan kebenaran.
Sehebat apa pun kita.
Tapi kita berada di jalan yang salah.
Saya mau ke Bogor misalnya.
Saya punya driver yang luar biasa.
Peralatan untuk mobilnya lengkap.
Saya bawa bekal yang cukup.
Kartu tol saya juga banyak.
Tapi saya tiba-tiba masuk tol Jakarta Cikampek.
Maka saya tidak akan sampai ke Bogor.
Kecuali muter-muter dan akan menghabiskan begitu banyak hal.
Bukan soal mobilnya.
Bukan soal supirnya.
Bukan soal GPS-nya.
Tapi permasalahan adalah.
Saya salah memilih jalan.
Maka halal itu harus menjadi jalan hidup.
Nah, kalau kemudian halal itu harus menjadi jalan hidup.
Apa yang kemudian harus kita perhatikan? Ini jadi.
Jadi serba salah nih.
Apakah makanan halal?
Rasanya kok jadi berat gitu.
Yang harus dilihat itu.
Pada makanan dan pada pekerjaan.
Buat masyarakat muslim.
Daging babi itu haram untuk dikonsumsi.
Sementara daging al-an'am.
Itu sapi, kerbau, kambing.
Itu halal dimakan.
Itu yang pertama.
Yang kedua cara perolehannya.
Tapi kalau sapinya.
Punya tetangga saya.
Saya sembelih tanpa izin.
Dan tanpa keikhlasan dan kerelaan yang punya.
Tentu saya memakan barang yang haram.
Bukan makanannya yang haram.
Tapi cara perolehannya yang haram.
Jadi untuk menggapai halal itu.
Yang pertama dalam bahasa fikihnya itu.
Makanannya itu apa?
Apakah makanan ini sudah memenuhi kriteria halal.
Kemudian setelah checklistnya ini beres.
Maka checklistnya adalah cara mendapatkannya.
Nanti kalau ingin dapat derajat yang lebih dari itu.
Itu yang dikatakan toyiban.
Ada halal tapi mungkin nggak toyib.
Dia halal tapi bukan baik.
Saya diundang ke CNN.
Saya terus terang saja kan.
Saya pasti mendapatkan materi dari CNN ini.
Kemudian selepas dari CNN.
Saya diundang ke panti asuhan.
Misalnya di Cirebon.
Untuk sampai ke sana.
Mobil saya diisi BBM Pertamax misalnya.
Saya harus melewati jalan tol.
Yang tidak mungkin saya bayar dengan Bismillahirrahmanirrahim.
Saya harus bayar pakai uang.
Sampai di panti asuhan.
Memberi motivasi kepada anak yatim.
Selesai saya berceramah.
Seperti tradisi yang ada.
Saya kan mendapatkan penghargaan.
Terus terang saja.
Biasanya berbentuk nominal uang.
Pak Faiz, terima kasih sudah hadir.
Katakanlah kalau dalam tradisi kiai itu dikasih amplop.
Kalau Mbak Eva kan ditransfer.
Boleh jadi ketika saya dikasih amplop.
Saya harus terima.
Karena itu kan rezeki yang Allah hantarkan kepada saya.
Kalau saya ambil, hukumnya apa?
Kan saya untuk sampai ke sana juga mengeluarkan biaya yang tidak sedikit.
Oleh karena itu saya terima hadiah tadi.
Pertanyaannya toyib enggak?
Pagi ini saya sudah terima transferan.
Siang ini saya sudah terima transferan.
Yang transfer itu sebetulnya cukup.
Untuk memenuhi kebutuhan pokok saya.
Asal saya tidak punya sifat serakah.
Kalau saya terima itu halal.
Tapi rasanya nggak pantas.
Panti asuhannya untuk merawat anak yatim itu.
Cari dananya luar biasa.
Yang mungkin mobil itu tidak dimiliki oleh mereka.
Saya memakai jam tangan yang mungkin jam tangan itu tidak dimiliki oleh mereka.
Kalau berbicara sekedar halal.
Tapi boleh jadi tidak toyib.
Saya berceramah misalnya.
Kalau saya meminta gaji.
Kan gak apa-apa.
Tetapi kemudian saya memasang tarif tertentu.
Apa itu pantas dilakukan?
Oleh orang yang mengajarkan.
Oleh orang yang menjalani pekerjaan.
Meneruskan tradisi para nabi dalam menyampaikan agama.
Nah, ini kondisi yang boleh jadi.
Ada orang merasa saya sudah hati-hati.
Sudah halal kok.
Tapi kok gak berkah ya?
Boleh jadi dia tidak toyib.
Ketika ada orang misalnya ya.
Di minggu, di pagi hari, di hari Ahad atau hari Sabtu.
Subuh-subuh di tepi jalan.
Sedang merangkul anaknya.
Kebetulan saya pakai sarung, pakai peci.
Maka ibu tadi mencegat saya.
Ketika ibu tadi mencegat saya.
Dengan mencegat orang lain.
Pasti ekspektasinya berbeda.
Ini orang mukanya kayak ustadz ini.
Walaupun belum tentu ustadz saya.
Dipersepsikan sebagai orang baik.
Karena berpakaiannya pakai peci, pakai sarung.
Dari mana? Pasti dari masjid nih orang baik nih.
Maka dia punya ekspektasi dong.
Ini kalau saya minta, siapa tahu ya.
Dikasih lebih dari orang-orang.
Maka ketika saya seperti itu.
Ketika saya dimintain orang seperti itu.
Guru saya, orang tua saya mengajarkan.
Penuhilah harapan orang.
Sebagaimana kamu ingin dipenuhi harapan-harapanmu.
Saya datang ke CNN.
Tentu kan beda toh.
Dengan saya datang ke tempat lain.
Saya kan punya ekspektasi.
Saya duduk di situ.
Di ruangan yang ber AC.
Saya pasti akan mendapatkan sekian, sekian, sekian.
Saya punya ekspektasi.
Dan semua orang itu ingin harapannya itu dikabulkan.
Maka ketiga pengemis tadi misalnya.
10 ribu sudah besar.
Saya kasih 1 juta.
Itu yang mendatangkan keberkahan kelak.
Di kemudian hari.
Mewujudkan harapan orang.
Nggak sekedar halal.
Tapi juga taib.
Oke, jadi ada.
Fase berikutnya setelah halal yaitu halalan toyyiban.
Baik, kita akan jeda dulu.
Kita akan lanjutkan sesaat lagi.
Gapai Kemuliaan akan kembali sesaat lagi.
Ya, terima kasih Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan.
Dalam episode Halal Membawa Berkah.
Kita lanjutkan kembali pembahasan kita.
Kalau kemudian tadi disampaikan bahwa.
Tidak hanya sekedar halal.
Tapi bisa lebih lagi yaitu halalan toyiban.
Nah, bagaimana kemudian kita menjalankan kehidupan sehari-hari?
Agar mencapai halalan toyiban.
Dan mendapatkan berkahnya.
Berkah itu secara sederhana.
Itu ketiga kualitas apa pun.
Itu melampaui kuantitasnya.
Tapi bisa memenuhi kebutuhan saya.
Yang boleh jadi orang lain.
Punya uang 1 juta.
Tetapi tidak bisa memenuhi apa yang dia butuhkan.
Itu adalah keberkahan.
Nah, untuk meraih keberkahan ini sebetulnya.
Ada satu cerita ya yang menarik.
Diceritakan oleh guru saya cerita ringan.
Bahwa betapa pentingnya keberkahan dan berkah.
Itu ditentukan dengan jalan hidup.
Guru saya dulu bilang.
Lihat dua binatang ciptaan Allah ini.
Yang satu anjing.
Yang satu kambing.
Jadi cerita ini tidak akan menyinggung siapa pun.
Yang tersinggung adalah anjing atau kambing.
Jadi anjing dengan kambing ini.
Kata guru saya, coba kamu lihat ketiga.
Banyakan mana anjing perempuan dan
Kambing perempuan ketika melahirkan anak.
Jawabannya tentu lebih banyak anaknya anjing.
Anjing beranak bisa 6, bisa 7, seperti kucing.
Sementara kambing itu rata-rata satu atau dua.
Itu yang pertama kata guru saya.
Kemudian guru saya bertanya lagi.
Setelah itu kamu lihat.
Setiap hari itu yang lebih banyak mati itu anjing apa kambing?
Dia di sate, dia di rendang.
Ada acara apa pun.
Ada perempuan melahirkan anak bahagia.
Kalau anaknya laki, kambing mati dua.
Jadi ketika ada perempuan hamil.
Kambing itu cemas.
Wah, ini begitu melahirkan, saya mati, kata kambing.
Kan begitu ya.
Guru saya kemudian mengatakan.
Kamu lihat anakku.
Yang lahirnya lebih banyak.
Matinya lebih jarang.
Yang satunya lahirnya lebih sedikit.
Matinya tiap hari. Tetapi.
Secara statistik jumlahnya jauh melampaui.
Yang lahirnya banyak dan tidak setiap hari mati.
Nah, di situlah kata guru saya.
Itu namanya berkah.
Kambing itu lebih berkah daripada anjing.
Habis tiap hari.
Tapi tidak habis-habis jumlahnya.
Nah, pertanyaan selanjutnya.
Kenapa anjing itu kalah dari kambing pada aspek keberkahan?
Padahal kata guru saya nih.
Dari semua aspek kambing itu kalah sama anjing.
Kalau bicara tentang nasab.
Kan ada orang merasa bangsawan misalnya.
Maka kakeknya anjing dengan kakeknya kambing.
Itu lebih hebat kakeknya anjing kan.
Karena kakeknya anjing itu ada yang di surga.
Yang ditidurkan oleh Allah di gua.
Bersama pemuda-pemuda yang ada di surah Al-Kahfi itu.
Tidur 300 tahun dihidupkan bersama.
Kelak dia akan dimasukkan ke dalam surga bersama.
Sementara kakeknya kambing.
Itu ada di surga.
Bahkan malaikat bertanya-tanya.
Ini ada apa kok di surga ada kambing gitu.
Tanpa mereka pernah tahu bahwa ratusan tahun atau ribuan tahun kemudian.
Kambing ini diturunkan oleh Allah dari surga.
Kebuminya sebagai ganti Nabi Ismail.
Jadi kakeknya anjing masuk surga.
Kakeknya kambing sudah di surga, keluar disembelih.
Ini lihat satu.
Yang kedua misalnya dari aspek ilmu.
Apa pun orang itu diangkat derajatnya karena keagamaan.
Dan karena ilmunya.
Dan itu berlaku buat anjing.
Anjing itu bahasa Arabnya kalbun.
Tapi kalau dia sekolah.
Itu disebut dalam Al-Quran.
Jadi ada anjing.
Anjing ini anjing sekolahan.
Tentu kalau kita lihat sekarang kan ada anjing yang bisa diajar untuk berburu.
Nah, anjing ini ilmunya menarik loh.
Kalau dia berilmu mengerti.
Ilmunya bermanfaat buat saya orang muslim.
Bisa menentukan halal dan haram.
Tapi syaratnya harus disembelih.
Sembelihnya itu pakai alat apa pun.
Mau dari baja, mau dari alat yang tajam.
Tetapi tidak boleh yang berbahan baku tulang manusia.
Haram dalam syariat Islam.
Itu bisa menggantikan fungsi pisau.
Jadi kalau ada binatang berburu kayak di Australia.
Saya pernah lihat sapi yang besar misalnya.
Sulit untuk kemudian dibunuh, disembelih.
Atau kijang yang larinya cepat.
Maka saya bisa mewakilkan itu kepada anjing.
Dalam mazhab Imam Syafi'i sederhana kok.
Anjingnya yang sudah mengerti.
Saya perintahkan anjing dengan bahasa isyarat, tentu bahasanya anjing.
Dia paham, guk.
Tuhan ingin rusa itu saya bunuh ya.
Saya tepuk paha kanannya.
Sambil baca Bismillahirrahmanirrahim.
Itu sama dengan saya memegang pisau dan saya mengucapkan basmalah.
Dia lari guguk.
Dia terkam, mati rusanya.
Halal apa haram? Tergantung.
Kalau saya sampai di rusa itu.
Dari ujung kepala sampai buntut.
Tidak ada yang dia makan.
Tidak ada yang dia korupsi.
Ngambil komisi terlebih dahulu.
Ini anjing pinter.
Ngerti bahwa binatang itu bukan untuk dia tapi untuk tuannya.
Tapi kalau saya sampai sana sudah dikorupsi dulu.
Diambil komisinya haram.
Karena dia anjing bodoh, tidak mengerti.
Ini ilmunya hebat kan.
Sementara ilmunya kambing bandot itu bahaya kalau diterapkan.
Bisa rusak rumah tangga.
Setiap ada kambing betina dia eksekusi.
Kan gitu kan.
Yang ketiga misalnya aspek fisik.
Ya jauh lah antara kambing dengan anjing.
Tapi dia nggak berani beli karena dia anaknya saya.
Tapi dia suka sama anjing.
Satu ketiga kita habis hari Ahad itu.
Di sekitaran Senopati dulu.
Kan banyak diplomat tinggal situ, orang asing punya anjing.
Saya nggak tahu apa yang diobrolin.
Tiba-tiba tali anjingnya dikasih ke saya.
Ya sekali-kali kita berpose dengan anjing.
Oke, anjing di tengah, saya di sebelah kanan.
Anak saya sebelah kiri.
Foto, selesailah.
Nggak ada masalah lah.
Anjingnya juga kering, tidak kena najis.
Sayanya dia upload.
Waktu itu zaman Facebook, belum ada Instagram.
Saya lihat komentarnya.
Semuanya ngomentari anjing.
Dia tanya Alifah, yang di tengah siapa?
Dari semua yang komen tidak ada yang menanyakan.
Itu laki-laki yang di kanan siapa?
Artinya apa? Secara fisik saya harus akui.
Lebih menarik anjing yang difoto anak saya itu daripada saya kan.
Nah, secara fisik berarti anjing hebat kan?
Tapi dia kalah keberkahan dengan kambing.
Kata guru saya, kenapa?
Karena jalan hidupnya yang berbeda.
Saya bertanya waktu itu.
Jalan hidup yang berbeda di mana, guru?
Kan sama aja.
Anjing dengan kambing dalam banyak hal.
Kata guru saya beda.
Kambing itu senakal-nakalnya.
Itu kalau maghrib pulang.
Isya dia tidur.
Kalaupun dia bertemu dengan kambing cantik.
Itu mungkin hanya diingat, oh kandangnya di sini.
Tapi tidak dia eksekusi.
Dia tidur malam itu.
Nanti menjelang subuh.
Waktu yang terbaik.
Orang paling bagus bermunajat kepada Allah.
Karena Allah sedang bagi rahmat, bagi berkah.
Kambing itu bangun.
Maka kambing itu dapat barokah.
Kalau malam nggak tidur-tidur.
Tapi menjelang subuh.
Tidur dan tidak bisa bangun.
Itu dia kehilangan keberkahan.
Kalau punya pasangan malam gak tidur-tidur.
Tapi menjelang subuh itu tidur.
Bisa hilang keberkahannya seperti.
Barokahnya anjing tadi.
Jadi secara singkat cerita.
Sederhana itu mengajarkan kepada kita.
Bahwa berkah itu bergantung kepada.
Pola dan jalan hidup yang kita pilih.
Bukan bergantung semata-mata.
Kepada apa yang kita miliki.
Status sosial, ilmu dan sebagainya.
Bisa menginspirasi kita semua ya.
Untuk bisa mendapatkan jalan hidup.
Yang halalan toyiban dan mendapatkan keberkahan, Kiai.
Baiklah, kita akan dengarkan sama-sama.
Ini pertanyaan dari netizen.
Kita langsung saja saksikan tayangan berikut ini.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Terkadang kalau kita membeli daging sapi atau ayam di pasar,
Kita kan tidak selalu melihat proses penyembelihannya.
Apakah sesuai dengan syariat Islam atau tidak.
Nah, kita sebagai muslim.
Bagaimana cara kita menyikapi hal tersebut.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Nah, kita sudah ingin menikmati hidangan atau makanan yang halal.
Tapi kita tidak tahu apakah ini betul halal sesuai dengan syariat Islam atau tidak.
Jadi kalau sekarang yang pertama kan pola hidup mencari yang halal itu kan sudah jadi gaya hidup ya.
Jadi orang kan sekarang mudah banget.
Itu nggak ada logo MUI-nya.
Itu nggak ada sertifikat halalnya.
Yaitu adalah bagian dari ikhtiar kita untuk memastikan bahwa yang kita makan itu halal.
Jadi kalau sudah ada sertifikatnya.
Sudah ada logonya.
Itu tanggung jawabnya berpindah kepada yang ngasih logo.
Jadi kalau Mbak Eva masuk rumah makan sudah ada sertifikat dari lembaga yang memang berwenang mengeluarkan sertifikasi halal.
Itu sudah terlepas namanya.
Baro'atu dhimmah dalam Islam itu.
Udah gak ada tanggung jawab apa pun.
Karena lembaga yang berwenang sudah menyatakan bahwa ini halal.
Oke, bagaimana yang tidak ada di pasar tradisional misalnya.
Maka kita tetap punya kewajiban untuk memilih yang terbaik buat kita.
Mungkin kita lihat tadi tuh.
Kalau dia jualan daging atau ayam.
Kalau ayam saya rasa masih bisa dilihat bekas potongan yang ada di lehernya.
Kalau daging atau yang tidak bisa kita lihat.
Maka kita percaya kepada orangnya.
Misalnya orang itu kita lihat kalau di pasar baik pakaiannya misalnya.
Atau sekali waktu kita datang ke tempat dia.
Dagang, tahu-tahu orangnya nggak ada.
Lagi sholat duhur, Pak.
Kemudian kita tanya, "Pak, ini sembelihannya sesuai ajaran Islam ya?"
Dia jawab, iya. Dan dia juga seorang muslim.
Maka itu sudah cukup untuk kita membeli dari orang tersebut.
Dan itu saya pikir kemampuan itu dimiliki oleh kita semua.
Kita misalnya pergi kepada satu tempat.
Misalnya ada tour leaders yang bentuknya bermacam-macam.
Kita kan ngelihat dari, ah, saya mau pilih yang itu aja lah.
Nah, ketika kita memilih kayak gitu kan kita juga memilih.
Kita ke rumah sakit kan juga kadang-kadang searching dulu di Google.
Ini dokternya ini, kita cari nih.
Oh, ternyata ini keahliannya ini.
Terus kita lihat komentar-komentar pasien-pasien.
Kita kan memilih itu.
Nah, kalau untuk seperti itu kita memilih, kan juga kita harus memilih.
Sesuatu yang akan masuk ke dalam tubuh kita menjadi saripati.
Kemudian kelak di kemudian hari menjadi anak dan keturunan kita.
Jadi di situ sederhana tadi ketika ke pasar.
Kita cari penjual yang bisa kita percaya pernyataan pribadinya.
Kalau memang dia tidak memiliki misalnya sertifikat halal atas produknya.
Oke, jadi kita mulailah mencari karakteristik bahwa orang yang mengelola.
Atau yang mengolah makanan kita ini juga terjamin kehalalannya ya Kiai ya.
Baik, kita akan break dulu, kita akan lanjutkan sesaat lagi.
Jangan ke mana-mana, Gapai Kemuliaan akan kembali sesaat lagi.
Terima kasih Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan dalam episode Halal Membawa Berkah.
Kita lanjutkan kembali pembahasan.
Kiai, kalau tadi sama-sama kita sudah saksikan bagaimana kita bisa mendapatkan makanan-makanan yang halal.
Nah, untuk konsekuensinya sendiri, memasukkan sesuatu yang halal.
Ataupun juga memasukkan sesuatu yang haram ke dalam tubuh kita. Itu seperti apa?
Ya, itu berlaku hukumnya.
Yang menanam kebaikan ya memetik kebaikan.
Yang tidak menanam kebaikan ya dia akan memetik apa yang dia tanam.
Ketiga halal yang dimasukkan, dia akan memetik sesuatu yang tidak pernah dia bayangkan.
Kita punya cerita yang diturunkan oleh guru-guru kita terkait dengan orang alim besar Imam Syafi'i.
Imam Syafi'i itu umur 9 tahun, itu hafal Al-Quran.
Umur 11 tahun itu bisa menghafal ribuan hadis.
Dia ternyata, beliau ternyata itu dilahirkan dari sosok orang tua.
Ketiga memilih apa yang dimasukkan dan menjadi nafkah keluarganya.
Itu diceritakan ayahnya Imam Syafi'i itu.
Duduk di tepi sungai. Tiba-tiba ada delima lewat itu.
Ini dia ambil, dia makan.
Begitu selesai dimakan, dia terbayang.
Loh iya ya, ini kan saya makan delima betul ada di sungai.
Tapi kan bisa jadi jatuh dan orangnya nggak rela sebetulnya kalau dimakan.
Maka dia cari. Ibarat seandainya di Jakarta, dia itu makan buah delimanya itu sudah disunter.
Dia ikuti, dia sisir itu Kali Ciliwung itu sampai ke Depok, sampai ke Bogor.
Begitu sampai di Bogor, dia lihat ada kebun yang ada pohonnya itu menjorok ke sungai.
Dia katakan mungkin ini yang punya.
Maka dia cari.
Begitu dia masuk ke sana ternyata ada tukang kebun, "Pak, ini yang punya siapa?"
Dia jawab lagi, yang punya di BSD.
Bayangin tuh, sudah jalan dari Sunter ke Bogor, ke BSD pula.
Tapi dia lakukan. Sampai di BSD ketemu orangnya, "Pak Haji, saya minta maaf."
Saya makan buah delima di atas sungai yang jatuh di sungai, bla bla bla dia ceritakan.
Bukannya dapat apresiasi malah dimaki-maki. Oh ini ternyata.
Yang suka mengurangi hasil panen kebun saya.
Nggak bisa. Haram yang kamu makan.
Kata ayahnya Imam Syafi'i, "Tuan, bagaimana saya harus menebus kesalahan saya?"
Kamu kerja, jaga kebun saya 1 tahun, tidak saya bayar apa pun.
Nanti setelah 1 tahun akan jadi halal yang kamu makan.
Iya Tuhan, saya nurut asal yang saya makan jadi halal.
Dia kerja setahun. 31 Desember datang, Tuhan sudah setahun.
Oh nggak bisa, kamu akan jadi halal syaratnya, kata dia.
Kamu harus nikah dengan anak perempuan saya.
Kata ayahnya Imam Syafi'i, anak perempuan yang bagaimana?
Kamu jangan ketawa dan jangan senang. Anak perempuan yang buta, tuli, dan lumpuh.
Kalau itu satu-satunya cara kita bisa bayangin tuh.
Lengkap penderitaan itu. Ya sudah tunanetra dan sebagainya. Ya tidak punya.
Tidak bisa jalan. Akad nikah jadi tanpa melihat.
Toh kata Imam Syafi'i untuk ayahnya untuk apa juga dilihat.
Dia sudah bisa membayangkanlah nasib dia.
Tapi kemudian kata mertuanya itu, anak perempuan saya di kamar itu.
Kamu masuk itu sudah menjadi istrimu.
Begitu dia buka, itu perempuan cantiknya luar biasa.
Kalau saya langsung saya serbu itu.
Tapi ini berbalik gitu.
Ayahnya itu jujur banget. Dia lari ke mertuanya.
Tuhan, jangan bercanda. Itu nggak seperti yang Tuhan gambarkan.
Kata, enggak, di situ enggak ada perempuan kecuali anak yang saya akadkan kepada kamu.
Berkali-kali seperti itu. Akhirnya ayahnya bilang, mertuanya bilang.
Iya betul, anak saya itu buta, tidak pernah melihat yang diharamkan oleh Allah.
Dia tuli tidak pernah bergosip meriah.
Tentang aib orang.
Dia lumpuh karena kakinya tidak pernah.
Dia gunakan untuk melangkah ke tempat yang buruk.
Itu adalah buah dari meminta halal delima, bayangin.
Dapat anak gadis yang cantik.
Jadi kalau kita sudah makan apel tapi nggak dapat kayak gitu.
Itu yang salah kitanya.
Mungkin belum izin sama yang punya.
Itu buah dari memasukkan sesuatu yang halal.
Dia mendatangkan kebaikan.
Konsekuennya sama.
Kalau kita memasukkan sesuatu, mendapatkan sesuatu dari yang tidak diridhoi Allah.
Maka kita akan kehilangan ridho Allah.
Ridho Allah itu bisa jadi dalam bentuk mungkin secara materi iya.
Tapi kehilangan ketenangan dalam hidup.
Saya kadang-kadang suka bercanda tuh Eva sama teman saya.
Yang mungkin satu profesi dengan saya jarang pulang ke rumah.
Tapi setiap ketemu sama saya minta selfie.
Kenapa minta selfie?
Gue mau kirim katanya.
Ke bini gua biar percaya katanya.
Kadang-kadang di tempat tertentu enggak berhenti-berhenti video call.
Iya mah nih mah di masjid kan katanya.
Ini lagi acara pengajian kan, Ma.
Saya kadang candain.
Jangan-jangan handphonemu itu bukan dari yang halal.
Akhirnya kehilangan ketenangan.
Nah, itu yang sebetulnya bahwa sesuatu yang baik itu.
Itu pasti akan mendatangkan ketenangan dalam hidup.
Itu Nabi ngajarin banget kok.
Biru puncak kebaikan itu matma'annat ilaihin nafsu.
Kita itu bisa hidup dengan tenang itu kalau baik.
Wasyaru yang jelek-jelek itu.
Itu tidak akan mendatangkan kedamaian.
Dan kita selalu berusaha untuk menutupi itu dan tidak nyaman.
Saya kalau jalan dengan istri saya.
Mau saya peluk, mau saya gandeng.
Di mana aja kan saya tenang.
Tapi kalau berselingkuh.
Perlu lari dari Jakarta dulu kan.
Ditaruh di pojokan Indonesia.
Ketika ke sana merubah bentuk rambut.
Merubah bentuk.
Kenapa kok saya takut diketahui orang?
Itu berarti nggak baik.
Nah, ketika kita selalu takut diketahui orang.
Itu kan menunjukkan kalau sesuatu itu tidak baik.
Kalau baik, untuk apa saya takut diketahui?
Nah, ini sebetulnya buah yang kita tanam.
Apakah itu yang halal?
Apakah itu yang haram.
Semoga cerita tadi bisa menginspirasi kita semua.
Dan menempuh jalan halalan toyiba.
baik tidak terasa kita sudah sampai di video ini ya
Terasa kita sudah sampai di penghujung program Gapai Kemuliaan.
Sebagai penutup seperti biasa.
Kiai Haji Muhammad Faiz akan menyampaikan doa penutup.
Baik para pemirsa, kita tundukkan hati kita.
Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala menuntun kita.
Untuk selalu mendapatkan rezeki yang halalan thayyibah.
Semoga Allah senantiasa menjaga mulut kita.
Menjaga tangan kita.
Dari menelan dan mengambil sesuatu yang tidak dihalalkan.
Oleh Allah Subhanahu wa ta'ala.
Wassalamun alal mursalina.
Amin ya rabbal alamin.
Semoga Allah ijabah doa-doa kita.
Usai sudah perjumpaan kita hari ini, pemirsa.
Sampai jumpa di Gapai Kemuliaan berikutnya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.